Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan Ramadan yang dirahmati Allah.
Sebagai seorang muslim, Islam mengajarkan kita untuk senantiasa bergantung dan berharap hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pengharapan dan ketergantungan pada Sang Khalik antara lain diekspresikan lewat doa.
Doa juga menjadi simbol dan pengakuan bahwa manusia tidak memiliki kekuatan apa pun di hadapan Allah.
Agar doa kita terkabul, tentu saja ada adab yang harus dipenuhi.
Antara lain dalam berdoa kita juga dianjurkan untuk menyebut Asmaul Husna.
Nah, insya Allah hari ini untuk membahas tema tersebut kita sudah kedatangan.
Gurunda kita semua seperti biasa di studio ada Kiai Haji Muhammad Faiz.
Assalamualaikum Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah sehat, baik. Puasa Lancar ya insya Allah ya.
Bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan, Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Pak Kiai, itu tadi sebagai pembuka bahwa ketika berdoa itu ada adab-adab juga yang kita harus perhatikan.
Salah satunya juga adalah tidak masalah atau dianjurkan.
Kita untuk ketika berdoa menyebut nama-nama Allah dalam Asmaul Husna.
Itu memang ada ayat Qurannya kan.
Allah itu memiliki nama nama yang sangat baik dan pada puncak kesempurnaan nama.
Maka kalau kamu mau berdoa, berdoalah kepada Allah.
Biha dengan menggunakan al-asma'ul husna.
Oleh karena itu, ulama menyatakan bahwa doa.
Dengan menggunakan al-asma'ul husna.
Itu adalah doa yang lebih diharapkan untuk dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi konteksnya ini adalah tawassul.
Tawassul dan wasilah.
Wasilah itu kan perantara.
Semakin bagus sesuatu yang kita jadikan perantara.
Itu kan akan semakin sempurna.
Saya mau pergi ke Surabaya.
Itu wasilahnya banyak kan.
Tapi butuh waktu lama.
Lebih cepat lagi mungkin naik kendaraan darat.
Nanti dari kendaraan darat ada namanya kendaraan udara.
Ini semua adalah wasilah.
Obat juga sama kan.
Saya punya penyakit tertentu.
Tiba-tiba dokter melihat.
Oh, Pak Faiz, saya kasih obat ini ya.
Tapi hanya diminum.
Kalau pusing Bapak terasa sangat berat.
Saya tanya sama dokternya.
Karena ini dosisnya saya tambahkan. Nah.
Semua obat.
Boleh jadi mereknya sama.
Tapi khasiatnya berbeda.
Nah, ini juga bagian dari.
Ikhtiar kita ketika bertakarub kepada Allah.
Kita ini disuruh minta tolong sama Allah.
Dengan cara apa?
Dengan banyak bersabar.
Orang yang sabar itu nanti akan ada isti'anah dari Allah.
Orang yang rajin sholat.
Ketika saya memutari Ka'bah.
Itu kan dikatakan ibadah yang afdol tawaf.
Saya cium Hajar Aswad.
Hajar Aswad itu kan batu hitam.
Tapi kemudian ketika saya cium.
Itu menjadi wasilah.
Menjadi perantara lambang.
Bahwa saya itu tunduk kepada Allah.
Kalau Allah sudah suruh.
Biar bangunan batu ya saya puterin.
Biar itu batu hitam ya saya cium.
Ada kompromi.
Nggak ada kompromi.
Karena itu perintah Allah.
Nah, itu namanya wasilah.
Nah, ketika Allah di dalam Al-Quran.
Untuk berdoa dengan menggunakan.
Maka itu menjadi doa yang
Afdol untuk dibaca.
Kenapa? Karena ada dorongan kan.
Sifat Allah yang kita pahami.
Yang kita panjatkan.
Saya tahu di dalam Al.
Yang sering kita sebut itu.
Maka kemudian saya dalam berdoa.
As'aluka ya Rahman ya Rahim.
Saya memohon kepadamu.
Kenapa saya memohon kepadamu?
Tidak memohon kepada yang lain.
Karena saya tahu.
Hanya Engkau yang Maha Pengasih.
Lagi maha penyayang.
Maka ketika ada perasaan.
Allah yang Maha Pengasih.
Dan Maha Penyayang.
Dan pasti menyayangi.
Saya.
Maka harapan akan doa itu kan menjadi apa ini?
Lebih mudah dikabulkan.
Karena saya berprasangka baik kepada Allah.
Kan sama toh.
Kalau saya minta kepada orang tua saya dulu.
Tapi saya sudah berkeyakinan.
Tapi saya nggak yakin juga bapak pelit sih.
Mungkin bapak, kamu belum apa-apa.
Sudah kayak gitu gitu.
Cuma bapak, cuman ini, cuman ini.
Maka itu akan kemudian.
Itu manusia ya.
Bagaimana dengan Allah yang jauh lebih dari apa yang kita bayangkan.
Jadi membangun sinyal supaya perantara doa itu jadi lebih kuat ya sebenarnya. Lebih kuat.
Maka kata Rasulullah banyak orang yang berdoa.
Kemudian dengan menyebut nama Allah.
Itu doanya itu didengar oleh Allah.
Karena dia betul-betul tunduk kepada Allah.
Ada orang yang berdoa itu.
Pakai nama Allah yang dirangkai dalam surah Al-Ikhlas.
Kemudian berdoa kepada Rasulullah.
saya pernah dengar itu
saya pernah baca
Saya memohon kepadamu.
Bi annaka antallah.
Kenapa saya memohon kepadamu?
Karena engkau adalah Allah.
Mila jangan lupa ya.
Dari Al-Asma'ul Husna yang banyak itu.
Jangan pernah melupakan.
Lafzul jalalah Allah.
Sering kita konsennya pada.
tapi lupa dengan al mujib
Dengan Allah.
dia berdoa dengan allah
dia berdoa dengan allah
padahal dia banyaknya pada allah
dia berdoa dengan allah
Bahwa.
Lafadz Allah itu.
Adalah lafadz yang paling sempurna.
Menunjukkan kepada Allah.
Itu tidak selamanya kepada Allah.
Ada satu sifat Ar-Rahim.
Allah tulis di dalam surah At-Taubah.
Itu bukan untuk Allah.
Untuk Nabi Muhammad.
Ra'uf itu juga nama Allah.
Rahim itu juga nama Allah.
Tapi bisa digunakan untuk Nabi.
Betul hanya untuk Allah.
Tapi ketika kita berdoa kepada Allah.
Menggunakan harfun nida.
Bahasa Indonesianya.
Maka huruf alif dan lam ro-nya akan hilang itu.
Alif dan lamnya akan hilang.
Kan tulisannya Ar-Rahman.
Tapi kalau saya panggil Allah dalam doa.
Maka ada yang berkurang.
Tapi pada Allah ini nggak hilang.
Dan tetap menunjukkan pada Allah.
Tetap ya Allah.
Kalau nanti kata ulama.
Hurufnya dihilangkan satu-satu nih.
Dari lafadz Allah.
Itu tetap menunjukkan kesempurnaan Allah.
Alifnya yang kita buang nih.
Buang lagi satu lamnya.
Buang lagi lam yang satunya.
Kadang-kadang salah paham itu.
Berzikir dengan menggunakan.
Maka kemudian ada orang yang.
Ini dalam tradisi sufi.
Itu sebetulnya bukan.
Bukan bagian dari.
Tetapi tujuan dia.
Yang mungkin terlupakan dalam hidupnya.
Begitu dia mengatakan.
Begitu dia sebut.
Yang sempurna pada al-asma'ul husnanya.
Nah, ketiga doa menggunakan seperti ini.
Lafadz yang sempurna.
Itu akan didengar.
Karena menunjukkan ketundukan dia.
Maka ada orang tadi yang saya katakan.
Ini pakai surah Al-Ikhlas.
Karena engkau adalah Allah.
Allah itu siapa?
Alladzi lam yalid.
Allah mendengar doa tadi.
Karena dia menunjukkan ketundukannya.
Hanya Engkau Allah.
Yang saya tuju.
Tidak ada Tuhan selain Engkau.
Lam yalid walam yulad.
Engkau tidak membutuhkan siapa-siapa.
Ada manusia yang mungkin punya segala-galanya.
Tapi dia tetap butuh ibu yang melahirkan dia.
Kan gitu kan.
Nah, itu menunjukkan bahwa.
Ketiga berdoa dengan Al-Asma'ul Husna.
Itu substansinya adalah puncak pemahaman kita.
Saya adalah makhluk.
Dan ini adalah Tuhan yang maha sempurna.
Tapi dari sekian nama Asmaul Husna yang kita tahu,
beberapa nama mungkin
Mungkin ya memang.
Sangat berpengaruh terhadap mustajabnya doa.
Itu diperdebatkan oleh ulama.
Nama Allah yang paling besar.
Ada sebagian mengatakan itu adalah lafadz Allah itu sendiri.
Banyaklah kalau kita bahas.
Tapi yang ingin saya katakan bukan itu sebetulnya.
Kata guru saya dulu.
Kalau berdoa menggunakan Al-Asma'ul Husna.
Itu kita biasakan zikir dulu.
memakai nama allah apa saja
keistimewaan nama allah itu apa saja

Ini keistimewaan nama Allah.
Itu ketika kita sebut.
Ada yang memberikan daya.
Luar biasa dalam hati.
Banyak ulama mengatakan.
Nah, ketika Mila misalnya pada satu masa.
Kata orang Jawa itu marem.
Dengan Ya Latif.
Menyebut Ya Latif, tenang.
Menyebut Ya Rohman.
Dalam setiap kesempatan.
Tanpa perlu meminta.
Mila mungkin tertarik.
Mau jadi pejabat negara.
Yang harus fit and proper di DPR.
Yang kita tahu.
Problemnya tidak sesederhana yang kita bayangkan.
Begitu masuk ke ruangan komisi tertentu.
Kemudian baca saja.
Lembutkan suara mereka.
Lembutkan perasaan mereka.
Mudah-mudahan mereka melihat saya itu.
Dengan kacamata yang penuh kasih sayang.
Itu dikatakan oleh para ulama.
Itu menjadi doa yang luar biasa.
Ketiga nama Allah itu.
Kekuatan yang ingin kita dapatkan.
Oke, Masya Allah.
Ini masih ada pertanyaan banyak dari saya, Pak Kiai.
Nanti kita sambung lagi di segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan harus jeda.
Kami akan kembali saat lagi.
Izin bertanya Pak Ustadz, bagaimana cara berdoa menggunakan Asmaul Husna?
Jika menggunakan Asmaul Husna dengan bahasa Indonesia, apakah kita akan tetap mendapatkan keutamaannya?
Misalnya, wahai Sang Maha Pengampun, ampunilah hambamu.
Jika berdoa seperti itu, apakah kita akan tetap mendapatkan keutamaan atau kita harus tetap menggunakan bahasa Arab? Terima kasih.
Ini pertanyaan dari Mbak Indah. Bagaimana Pak Kiai? Boleh nggak pakai bahasa Indonesia?
Boleh kalau di luar sholat.
Kalau di luar sholat.
Kalau di dalam sholat itu harus menggunakan bahasa Arab.
Tapi di luar sholat dia boleh, ya Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang, yang maha lembut, yang maha mengetahui, yang maha kuasa, itu boleh.
Tetapi yang harus diperhatikan bahwa terjemah dari Al-Asma'ul Husna.
Tadi itu memang mewakili apa yang ingin disampaikan.
Oleh karena itu kan di dalam bahasa Indonesia itu dikasih kata-kata maha.
Engkau yang maha kuasa, Engkau yang maha pengasih.
Karena apa? Karena Ar-Rahman itu dalam bahasa Arab itu mubalaghah.
Mubalaghah itu adalah yang paling sempurna. Gitu loh.
Nah, oleh karena itu terjemahannya harus mewakili apa yang ada dalam teks Arabnya.
Kalau itu adalah menunjukkan kesempurnaan.
Bahasa Indonesia menambahkan kata maha.
Nah, itu yang penting.
Yang kedua, saya mau ingatkan juga nih.
Kadang-kadang orang Jawa nih ya.
Itu kadang kadang menyebut nama Allah itu dengan tradisi Jawa.
Gusti Pangeran misalnya. Ya.
Dulu paman saya, nenek saya, bahkan banyak kiai yang sampai hari ini.
Itu dalam bicara menggunakan Gusti Pangeran.
Boleh atau tidak?
Yang jelas, Gusti Pangeran itu kan bukan bagian dari Al-Asma'ul Husna.
Tetapi bukan berarti tidak boleh dan salah.
Karena dalam pemahaman masyarakat yang menggunakan kata Gusti Pangeran.
Itu menunjukkan kesempurnaan nama Tuhan dalam bahasa Jawa.
Dan itu boleh saja.
Nak, nanti berdoa ya ke Gusti Pangeran.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim.
Itu tidak salah gitu loh.
Selama kata-kata Gusti Pangeran memang dipahami.
Dan itu menunjukkan kesempurnaan.
Karena saya sering dengar ada pangeran, ada pangeran.
Itu kan dialektika yang berbeda.
Kalau pangeran itu anak raja.
Tapi kalau pangeran itu adalah Allah.
Nah, itu juga boleh dilakukan selama konotasinya, pemahamannya adalah kesempurnaan yang dimiliki oleh Allah.
Jadi konteksnya juga harus diperhatikan.
Apalagi konteks culture-nya mungkin budayanya juga ya Pak.
Kecuali kalau dalam budaya tadi.
Bahwa bahasa tadi itu multi arti.
Bisa diartikan Tuhan yang lain itu nggak boleh.
Tapi selama itu sudah dijadikan kebiasaan dalam keseharian.
Dan dipahami oleh masyarakat itu adalah Allah.
Ya itu boleh.
Oke, baik Pak Kiai.
Saya mau ke konsep berdoa ini, Pak Kiai.
Allah pernah bilang atau mungkin Rasulullah juga menyatakan.
Bahwa sebenarnya orang yang tidak mau berdoa.
Kenapa mesti begitu?
Karena doa itu kan menunjukkan ketundukan kita kepada Allah.
Doa itu menunjukkan keterbatasan.
Doa itu bahasa mudahnya.
Menunjukkan saya itu membutuhkan Allah.
Kalau orang tidak mau berdoa.
Itu tandanya dia tidak butuh kepada Allah.
Nah, tetapi ini ada satu sisi yang lain.
Ada orang yang juga tidak pernah berdoa kepada Allah.
Tapi dikatakan ini orang yang baik.
Nah, orang yang tidak berdoa itu kan orang sombong.
Kalau dia kemudian lupa kepada Allah.
Tapi kalau ada orang yang tidak sempat berdoa kepada Allah.
Karena disibukkan mengingat Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang.
Maka dia dikatakan pada puncak keberagamaan seseorang.
Kalau model saya itu kan masih tahu.
Enaknya coklat dengan gula Jawa itu.
Itu kan masih tahu.
Tapi ada orang yang tidak pernah bisa membedakan.
Asal itu datangnya dari Allah yang maha baik.
Maka dia selalu melihat keindahan.
Dalam sakit dia bertemu dengan rahmat.
Jadi dia nggak bisa membedakan mana sehat, mana sakit.
Karena dia tahu itu semua datangnya dari Allah.
Nah, orang yang kayak gini gak sempat berdoa.
Begitu dia dikasih kemiskinan.
Dia merasa itu rahmat.
Kalau kita kan enggak.
Begitu dikasih kemiskinan, Allah gak sayang sama saya.
Padahal dalam kemiskinan itu kita bertemu dengan sayangnya Allah.
Nah, jadi konsepnya.
Kalau orang tidak berdoa karena merasa sombong, merasa cukup.
Lupa kepada Allah.
Itu yang salah dan itu biasanya nanti akan diingatkan oleh Allah.
Karena orang yang tidak berdoa itu biasanya itu lupa kepada Allah.
Lupa kepada Allah itu menjadikan dia semakin jauh dari Allah.
Nanti Allah akan membalas dia dengan cara kasih sayang Allah loh.
Mendekatkan dia kepada Allah.
Dengan cara apa?
Orang yang tadi tidak berdoa itu paham.
Bahwa cara Allah untuk mendekatkan hambanya kepada Allah.
Itu bisa dengan cara sakit.
Bisa juga dengan cara sehat.
Maka dia ketika diberi sakit.
Dia merasa sakit ini akan mendekatkan dia kepada Allah dengan doa kan harusnya.
Ketika dia diberi rasa sehat.
Itu juga harus mendekatkan dia kepada Allah dengan syukur kepada Allah.
Tapi ketika orang ini sudah melihat Allah.
Maka dia melihat bahwa sakit dan sehat itu sama.
Sama-sama rahmat Allah.
Kalau dia kemudian merasakan ini.
Maka dia sudah disibukkan dengan Allahnya.
Kalau dia tidak berdoa.
Dia tetap mendapatkan bahkan lebih dari doanya orang-orang yang berdoa.
Jadi kalau sudah disibukkan dengan mengingat Allah.
Sebenarnya ya udah gitu.
Saya rasa itu level keimanan yang sudah luar biasa.
Sudah luar biasa.
Sudah luar biasa.
Dulu di Baghdad itu ada Khalifah Harun ar-Rasyid.
Ketemu dengan orang namanya Bahlul.
Bahlul itu dibilang dalam bahasa Indonesia nya itu kan bodoh.
sebenarnya bukan orang bodoh
Tapi bahlul di situ maksudnya.
Ini orang dianggap bodoh karena berbeda dengan orang.
Orang taunya makan sate kambing itu enak.
Tapi kata Bahlul nggak enak.
kan berarti ini orang bodoh
Bahlul itu luar biasa.
Hidupnya setiap hari itu dari kuburan ke kuburan.
Karena dia tidak menikah dan dia tidak punya anak.
Kalau saya punya istri, punya anak.
Kan saya harus cari nafkah.
Tapi kalau Bahlul merasa tidak ada yang wajib dia nafkahi.
Karena Allah takdirkan dia tidak menikah.
Maka dia hidupkan hidupnya itu dengan di kuburan.
Maka kata Khalifah Harun ar-Rashid.
Anda ini orang bahlul.
Kok hidupnya di sini bukan di mall, di kota.
Melihat apa kata Bahlul?
Lah rumah kita kan di sini.
Maka saya makmurkan rumah masa depan saya.
Daripada engkau yang memakmurkan istana yang nanti akan engkau tinggalkan.
Dikasih nasihat banyak sekali.
Selesai dikasih nasihat.
Harun Ar-Rasyid ini mau mengungkapkan rasa terima kasih.
Bahlul, terima kasih kamu sudah kasih nasihat saya.
Tolong kamu sekarang ya.
Kamu sekarang harus terima bantuan dari saya.
Kamu bajunya jelek, rumahnya nggak bagus.
Itu ditolak sama Bahlul.
Kata Bahlul gini.
Maaf Tuan Presiden.
Saya dengan Anda itu sama-sama ciptaan Allah.
Saya dengan Anda itu sama-sama keluarganya Allah.
Tidak mungkin Allah selalu ingat dengan Anda dan melupakan saya.
Itu kata-kata yang luar biasa.
Allah memberikan engkau ketampanan.
Tapi Allah juga memberi kepada saya ketidaktampanan.
Dan itu bagian dari rahmat Allah.
Karena saya tidak tampan.
Maka tidak ada perempuan yang mau dengan saya.
Karena tidak ada perempuan yang tidak mau dengan saya.
Maka saya juga tidak putus asa menjadi jomblo seumur hidup.
Saya gunakan sisa hidup yang Allah berikan itu.
Tidak menyibukkan diri kepada urusan rumah tangga.
Tapi saya hidupkan Allah di dalam hati saya.
Itu kan sebetulnya sama.
Orang yang kemudian tidak di kuburan seperti saya.
Bekerja ke kanan dan kiri juga menghidupkan Allah kan.
Nah, tinggal cara yang berbeda.
Itulah Mila sebetulnya konsep ketika kita.
Memahami Al-Asma'ul Husna.
Allah itu memberi rasa cukup kepada siapa pun.
Allah itu akan memberi kekayaan kepada siapa pun.
Ada orang yang diberi kekayaan berupa Mercedes.
Ada orang yang diberi kekayaan berupa BMW.
Tapi ada orang yang diberi kekayaan hati oleh Allah.
Merasa cukup setiap apa yang Allah berikan.
Itu juga bagian dari doa dengan menggunakan Al-Asma'ul Husna.
Cukupkan saya ya Allah.
Ada orang, ya cukupnya sih kalau gaji 10 juta ya Allah.
Tapi ada orang yang mengatakan, ya Allah, tutup saya.
Dari keinginan untuk memiliki apa apa yang tidak pantas saya miliki.
Maka itu juga bagian dari berdoa kepada Allah.
Jadi saya melihat tuh memang pandangan manusia itu terbatas ya.
Tadi kita melihat mungkin dari ceritanya si Bahlul tadi.
Kriteria di mata manusia ini kan nggak memenuhi semuanya.
Kok bisa orang kayak gini nih merasa tenang, merasa nyaman, merasa kaya, merasa cukup.
Tapi Allah cukupkan itu.
Karena kecukupan dia.
Karena dia memandang bahwa Allah itu Ar-Rahman Ar-Rahim.
Allah itu maha pengasih, maha penyayang.
Justru Allah tuh kasihan kata Bahlul kepada saya.
Kalau nanti saya menjadi engkau, ya itu dalam banyak cerita.
Itu Bahlul berdiri dengan Khalifah Harun ar-Rasyid di tengah-tengah kota Baghdad.
Apa kata Bahlul?
Tuan Presiden, engkau tidak akan masuk ke dalam surga.
Sebelum engkau akan ditanya terhadap nasib rakyatmu itu.
Di sana ada yang kelaparan.
Di situ ada anak yatim yang tersia.

Adapun saya nanti masuk.
Itu cepat sendiri, kata Bahlul.
Karena ibarat kuda.
Kalau sekarang mungkin kayak kendaraan.
Kendaraan itu kalau ada isinya kan diperiksa.
Harus diperiksa di checkpoint dulu ya, Pak Kiai.
Dia lewat begitu aja. Nah.
Itu sebetulnya doa kita ketika menggunakan al-asma'ul husna.
Jadi ketika kita Allah itu Maha Rahman.
Kita nggak punya, oleh karena nggak punya prediksi yang negatif terhadap Allah.
Oleh karena itu Mila, ada nasihat dari guru saya itu.
Yang tidak pernah saya lupakan seumur hidup saya.
Allah itu akan selalu menjawab doa kita.
Selalu menjawab doa kita.
Tetapi tidak selamanya memberi apa yang kita minta.
Allah itu tidak akan pernah mengecewakan kita dalam doanya.
Tapi kita akan selalu kecewa dengan apa yang kita minta.
Saya mintakan kepada Allah.
Berikan untuk saya yang terbaik di dunia ini.
Yang baik di dunia itu rumah mewah, jabatan tinggi, duit yang banyak kan gitu kan.
Padahal Allah nggak bilang, oh bukan itu Faiz.
Yang baik buat kamu itu ada di pojokan musola situ.
Kamu nanti tidak akan dihisab oleh hartamu.
Kamu nanti tidak akan ditanyakan oleh jabatan keulamaanmu.
Kamu tidak akan ditanya oleh fatwa yang kamu sebarkan di televisi misalnya.
Itu kan hanya Allah yang tahu.
Nah, oleh karena itu ketika.
Kita berdoa kepada Allah, maka yang paling baik doa itu disampaikan secara global.
Kemudian menggunakan nama Allah.
Ya Rahman, berilah hambaku yang terbaik.
Apa yang terbaik.
Ya Engkau yang Maha Pengasih.
Itulah yang tahu apa yang terbaik untuk saya.
Itu namanya ta'adub, berakhlak sama Allah.
Oleh karena itu saya sering bilang ada bedanya doa dengan minta.
Ada bedanya doa dengan tim sukses. Gitu.
Akan kembali setelah yang satu ini. Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai.
Ramadan dalam episode Asmaul Husna Perantara Doa Mustajab. Pak Kiai, jadi kalau misalnya saya atau kita memiliki hajat sesuatu, kita berdoa melalui itu tadi, tawasul dengan Asmaul Husna secara spesifik misalnya mungkin ingin dicukupi.
Dicukupkan rizkinya. Ya Allah. Ya Ghani, ya Mughni. Ya Mughni. Nih, itu kan dicukupkan, bukan kaya. Oh iya. Gitu loh. Tapi kalau minta kaya kan boleh ya Pak Kiai ya? Allah itu Ghani, Allah itu yang maha cukup.
Cukup itu dalam artian Allah tidak membutuhkan siapa pun.
Maka saya minta kepada Allah itu sifat kecukupan.
Karena kalau saya minta kekayaan, saya tetap dalam kekayaan itu mungkin butuh kepada orang lain.
Bisa jadi malah kaya tapi nggak cukup ya Pak?
Iya, tapi kalau orang diminta.
Ya Ghani yang maha cukup. Aghnini, cukupkan saya.
Bihalalika, dari apa yang engkau ridhoi dari yang halal itu.
Maka Allah nanti akan memberikan kekayaan yang luar biasa.
Kita ini sekarang kaya harta tapi miskin hati.
Uangnya masih banyak, tapi tidak percaya bahwa hidup itu akan berjalan besok pagi.
Padahal kita sering bilang begini, Mila.
Kalau kita berdoa dengan menggunakan al-asma'ul husna.
Kemudian memahami semua nama itu menjadi satu rangkaian dan kesatuan yang tidak terpisah-pisah.
Maka kita pada satu hari akan sampai pada titik di mana kita akan menyadari.
Bahwa hidup yang kita keluhkan hari ini.
Itu bisa jadi adalah impian dari orang banyak.
Rumah kecil yang kita miliki.
Itu adalah impian dari semua orang yang tidak punya rumah.
Mobil tua yang kita pakai.
Itu adalah cita-cita dari semua orang yang tidak Allah berikan kendaraan.
Pekerjaan yang boleh jadi kita protes.
THR-nya nggak sesuai.
Jaminan sosialnya belum cukup.
Itu mungkin pekerjaan yang diimpikan oleh banyak orang.
Nah, kita kenapa tidak seperti itu?
Karena kita mungkin lupa dengan Ya Ghani yang maha memberi cukup.
Terakhir sebagai closing Pak Kiai.
Kalau kaitannya antara Asmaul Husna dan doa mustajab ini.
Adakah checklist-checklist yang harus dipenuhi dulu supaya doa itu jadi mustajab gitu Pak?
Semua checklistnya sama.
Antara Hajar Aswad dan pintu Ka'bah.
Itu ada tempat yang sangat mustajab.
Antara rumah Nabi.
Makam Nabi sekarang dengan mimbar Rasulullah.
Itu disebut raudhah min riyadil jannah.
Di antara waktu ada yang mustajab namanya Lailatul Qadar.
Namanya Jumat sore.
Orang yang al-umroh ilal umroh.
Umroh sekarang, nanti umroh lagi.
Itu mendatangkan kebaikan.
Tapi kan ada syarat.
Nya.
Syaratnya jauhi dosa yang besar.
Jauhi sifat yang misalnya menunjukkan kesombongan.
Doanya isinya yang baik-baik.
Tidak boleh berdoa memutus silaturahmi.
Jadi nggak bisa.
Karena oh doa dengan al-asma'ul husna.
Terus saya berbeda politik nih dengan orang.
Ya Allah, hancurkan dia karena dia begini.
Karena kita kan tidak pernah tahu.
Akhir hidup orang itu kayak apa.
Kan bisa jadi orang yang buruk hari ini.
Allah kasih husnul khotimah.
Jangan juga mensucikan orang.
Hari ini kelihatannya baik.
Itu adalah kebaikan terakhir yang dia kerjakan.
Nah, ketika seperti itu.
Maka doa itu diminta yang baik baik.
Nah, kalau doa yang baik-baik yang saya katakan tadi.
Kita tidak akan pernah kecewa kan.
Misalnya, saya dulu jadi santri.
Ya, cita-cita pasti jadi kiai.
Tapi kalau nggak jadi kiai.
Ketika saya berdoa.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Saya jadi nyaman kan.
Oh iya ya, ternyata hasanah saya bukan jadi kiai.
Oh, hasanah saya mungkin bukan jadi pilot.
Oh, hasanah saya mungkin bukan jadi dokter.
Dan seperti itu seterusnya.
Masya Allah, Pak Kiai.
Terima kasih atas ilmunya.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa menambah keimanan kita.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Selamat menunaikan ibadah puasa bagi Anda yang menjalankan.
Saya Mladia Rahma dan juga Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan Ramadan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.